Pemandangan Danau Toba itu selalu cantik dari sudut mana pun. Nah,
Salah satu lokasi yang bisa kita lihat panorama Danau Toba yang juga keren.
Yaitu di sini di kawasan Simarjarunjung.
Dari sini kita bisa melihat pemandangan Danau Toba yang sangat luas dan juga Pulau Samosir.
Terlihat jelas dari ketinggian sekitar 900 meter di atas permukaan laut.
Keindahan sisa letusan gunung api vulkanik ini dipercantik dengan panorama eksotis Pulau Samosir.
Ada 8 kabupaten yang mengelilingi danau kaldera terbesar di Nusantara ini.
Yaitu Kabupaten Samosir, Toba Samosir, Dairi, Karo, Humbang Hasundutan, Tapanuli Utara, Simalungun, dan Pakpak Barat. Memanfaatkan topografi
Berhasil menarik banyak pengunjung, terutama anak-anak muda yang gemar berfoto. Di sini tersedia 36 dekorasi foto, dari sepeda gantung mini, pohon cinta, papan hati, hingga sangkar burung dengan dominasi latar Danau Toba.
Kak, ini tempatnya keren banget.
Ini dari tahun berapa?
Emang sengaja dibikin seperti ini buat anak-anak muda foto-foto gini, Kak?
Sebenarnya kalau tempatnya udah hampir 14 tahun.
Cuman sebagai tempat wisata selfie dia dari 2016 Desember.
Nah, awalnya sih kita terpikat dari Kalibiru.
Kalibiru tuh kan ada tuh pohon.
Yang untuk wahana selfie.
Kita lihat Danau Toba juga bagus loh, bikin begitu.
Kita cobalah satu wahana seperti itu.
Sekalinya dalam tempo satu minggu dia membludak.
Nah, dan kita bikin yang sama beberapa.
Ada lima yang sama rumah pohon.
Tetap masih banyak yang minat.
Akhirnya kita kembangkan sampai seluas ini.
Kali ini saya akan menguji keberanian.
Abang pelan-pelan pokoknya.
Saya nggak mau kenceng-kenceng.
Meski tingginya hanya 10 meter dari tanah,
Ketika ayunan bergerak menjauh,
Posisi badan mengarah langsung ke cekungan Danau Toba.
Yang tingginya 200 meter dari permukaan air.
Ini salah satu cara untuk mendapatkan
Hasil foto yang
Tapi view-nya tetap keren.
Seru ya.
Pengelola memastikan pengunjung bisa bergaya di atas ayunan dengan aman.
Spot menawan dan ekstrim lainnya adalah di wahana Flying Fox.
Oke, sebentar lagi kita akan melakukan flying fox.
Tepat di bibir Danau Toba.
Dari sini ke sana.
Panjangnya 180 meter.
Ya. Yeay.
Saatnya menggantung dan melayang.
Panorama Danau Toba yang bak kolam raksasa itu menghadirkan suasana yang berbeda.
Wahana foto yang selanjutnya akan saya coba adalah sepeda udara.
Aja.
Seperti namanya, sepeda roda 4 ini dipasang tepat di atas sling baja dengan posisi menggantung.
Oke, oke, oke. Pandangan tetap lurus ke depan.
Seolah terbang di udara, sepeda ini bisa dikayuh hingga titik akhir perberhentian.
Danau Toba dimanfaatkan warga setempat sebagai sumber kehidupan.
Di bagian perairan dangkalnya hidup berbagai spesies ikan, di antaranya mas dan mujair yang dibudidayakan masyarakat setempat.
Masyarakat juga biasa mengolah ikan dari Danau Toba menjadi hidangan istimewa.
Salah satunya adalah arsik.
Nama arsik diambil dari cara memasak ikan, yaitu mangarsik, yang berarti ikan diberi bumbu lalu dikeringkan.
Perpaduan ikan air tawar segar dan rempah-rempah.
Membuat cita rasa arsik sangat khas.
Andaliman nih rasanya Agak getar-getar lidah.
Hati-hati ya.
tapi wangi sih sebenarnya lebih ke
Getar-getar di hati membahana.
Itu sebenarnya wanginya. Ya.
Selain disajikan sebagai menu upacara, ikan arsik juga disajikan sebagai menu sehari-hari atau saat berkumpul bersama keluarga.
Ini dia, ini namanya ikan kuah kuningnya khas Batak.
Ikan arsik yang ikannya langsung dari Danau Toba.
Arsik merupakan perpaduan tekstur ikan yang manis, lembut dan tidak bau tanah dan bumbu beraroma andaliman.
Indrayani Laksmi, Indra Hadi, Simalungun, Sumatera Utara.